Aku turun sini aja, aku ada keperluan.
Mau beli rok gak?
Biasanya diekspor ke Perancis.
Boleh juga nih. Berapa kau kasih harga sama aku?
Murah, 120 ribu.
Belum bisa kalau segitu, tambahin lagi dong.
Gini aja lah.
Kalau tak kau kasih, tak jadi kuambil.
Bang, saya mau duplikat kunci.
Ya, taruh aja di sini.
Eh, Mas, antri dong, saya dulu.
Iya, Mbak, saya cuma bilang ke abangnya aja.
Bapaknya lagi ngerjain kunci saya.
Mbak. Ya udah antri.
Pak, saya tinggal dulu ya, nanti saya ke sini lagi.
Mbaknya cerewet banget ya, Bang.
Ya begitulah, namanya juga perempuan.
Dapat dua, Beji.
Bang, ojek dong.

Buat beli permen. Udah, terima aja, nggak usah nggak enak gitu ah.
Udah gak apa-apa, gak apa-apa.
Udah jadi nih, Mas.
Saya kan duplikatnya cuma satu.
Ya kan tadi simbanya pergi.
Terus belum jadi?
Udah jadi, nih semuanya 45.000.
Bang, tunggu sebentar ya. Saya ambil uang dulu ke dalam.
Enggak apa, entis masih mau narik.
Belum dapat sewa dari pagi.
Oh ya udah atuh.
Nanti ikannya mah sama bapak gorengin ya.
Kalau kamu udah dapat sewa.
Ya, Pak, berangkat. Berangkat.
Ojek? Enggak, Bang. Kenapa? Mau naik taksi online aja. Oh, berangkat. Eh, Bang, Bang, Bang, tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa? Kalau ke Taman Anggrek berapa, Bang? 50.000 lah. Oh, ya udah deh, oke. Katanya
Taksi online. Taksi online mahal, Bang. Masya Allah. Ya udah tuh, sebentar. Nih. Udah? Udah, Bang.
Lama banget lu, Min. Mimin habis jualan. Laku. Mbak Tiur yang beli. Tapi bete. Ngapa? Nawarnya.
Kenceng benar. Ya lo malum aja, dia kan orang seberang, ngomongnya gede pasti.
Bukan suaranya, Bang. Nawar duit, duit. Oh, gua kirain ngomongnya kenceng.
ya udah tuh
Saya ukur dulu ya.
Dibikinin rok rempel 7/8 ya, Mbak.
Tiga hari ya, Bu, soalnya saya lagi banyak kerjaan.
Oke deh, Mbak.
Rempelannya nggak besar-besar.
Gak kecil-kecil juga.
Makasih ya, Bu.
Saya permisi ya, Mbak.
Ya, saya jalan sekarang.
Mau ke mana, Bang?
Jemput si Budi.
Bang, ntar kalau misalnya ketemu Mbak Ratna,
Tawarin dagangan Mimin dong.
Gua gak bakat jualan.
Udah selesai mancingnya?
kagak dapet ikan
Kagak dapet ikan.
Jadi kagak bisa makan ikan goreng.
Gue juga jadi kagak bisa makan ikan bakar.
Enggak, tadinya saya mau nyamperin Babe sama Pak Haji ke tempat pemancingan.
Lu udah dapet 2 ekor, masih mau mancing lagi?
Bukan begitu, Pak Haji.
Pan gue udah bilang di.
Kunci rumah si Tisna lu duplikatin.
Kan udah ada ini kuncinya, Be.
Tapi nggak bisa dibuka.